Maafkan Bapak ya, Den. Bapak terpaksa melakukannya.
Saya? Saya kan tidak minta untuk dibebaskan.
Pak Maman saja membebaskan saya.
Bukan salah saya dong.
Pah, Papa tuh gimana sih?
Bapak terusnya berterima kasih sama Pak Maman.
Lo tuh berhutang budi tau gak sama keluarga Pak Maman?
Semua sudah percaya sama sandiwara aku tadi pagi.
Dan mereka yakin kalau kamu yang mencuri.
Belum puas kamu marah sama Mama?
Kalau Mama nggak keberatan,
Aku mau jadi anak mama lagi.
Tumben kamu baik.
Emangnya ada apa sih?
Ya, waktu aku kemarin di rumah sakit.
Aku banyak berpikir.
Dan sebenarnya aku lega.
Aku sekarang udah tahu kalau aku ternyata bukan anak mama.
Dan aku sangat bersyukur.
Karena mama nggak buang aku di jalanan waktu pas bayi.
Ini uang hasil kerja aku di klinik mamanya Jody.
Aku sih terpaksa kerja di sana.
Soalnya gajinya cukup tinggi, Ma.
Aku lagi nabung untuk beliin rumah untuk Mama.
Jadi semoga Mama nggak salah sangka sama aku lagi ya.
Mama masukin aja dulu dan.
Tolong nggak usah cerita sama papa dulu.
Mama mendingan masuk aja dulu.
Ya, tadi dia berantem sama papa.
Coba dari dulu kamu begini.
Mama pasti akan bahagia.
Mama masuk dulu ya.
Iya, Ma. Makasih ya.
Aku akan buat satu rumah ini benci sama kamu.
Mereka akan siap untuk menerima the new.
Tanya. Yang pengertian, baik, dewasa, dan
Gak kayak kamu, Nona. Alhamdulillah, untung bengkel Om Deden gak kena.
Katanya nggak mungkin katanya.
Pak, Pak, Pak.
Kenapa nih? Kok ditendangin?
Eh, Pak, bengkel kamu.
Sekarang ini bengkel saya.
Saya sudah beri dari Ahong.
Ayo.
Turunin semuanya.
Gak mungkin, Ma.
Ini pasti surat palsu.
Enak saja surat palsu.
Lihat, di sini ada tanda terima.
Dari pemilik bengkel yang lama.
Kalau kamu nggak percaya,
Silahkan cek aja langsung ke orangnya.
biar aku yang ngeceknya
gua ga harus kotor
Ngecek ya.
Apa sih? Bengkel.
Akan di sini dulu.
gak mungkin bud
Tahu nggak ya?
Nona, ada apa ini?
Gawat kalau Irwin ada di sini.
Enggak apa-apa. Pak Erwin masuk aja ya. Masuk.
Eh, Pak Maman. Pak Maman selalu memanjakan Nona.
Sampai akhirnya kebablasan manjanya, tahu nggak?
Dan Pak Maman selalu membela orang yang salah.
Bengkel kamu sudah digadaikan?
Kata.
Hanya Deden itu orang yang lebih pintar dari saya.
Ternyata bengkel juga bablas.
Bengkel Bapak kenapa?
Bengkel bapak kamu.
Tapi untuk menebus kamu, Pak Erwin, dari penjara waktu itu.
Tau nggak sama keluarga.
Ternyata orang yang sudah berkhianat bisa juga bicara bijaksana ya.
Maksud katanya tuh apa sih?
Jody ngebeli bengkelnya Om Deden.
Aku tahu kamu hanya membuat Nara sebagai pelarian karena emang kamu putus dari Jody.
Tapi kamu nggak usah.
Gak usah minta sama Jody untuk beli bengkelnya Om Deden, Nona.
Kamu mau ya injak-injak harga dirinya Nara?
jodi ngebeli bengkelnya om deden